Informasi pertama CNN Indonesia update datang dari Amerika Setengah.
Pihak berwajib Honduras melaporkan gelombang imigran yang ingin menyeberang perbatasan Meksiko.
Untuk menuju Amerika Serikat semakin tinggi.
Walaupun Presiden Donald Trump sudah mengeluarkan ancaman akan memutus bantuan regional mereka.
Pada Rabu waktu setempat, pejabat setempat mengatakan para imigran Honduras mengantri untuk naik ke dalam bus.
Yang akan mengangkut mereka menuju utara untuk menyeberang Meksiko menuju Amerika Serikat.
Pemerintah Meksiko sendiri mengatakan siapa pun dapat masuk ke negara mereka dengan bebas dengan menggunakan visa Meksiko.
Namun jika mereka tidak memiliki dokumen lengkap, mereka dapat dideportasi.
Donald Trump dalam cuitannya mengatakan undang-undang imigrasi saat ini sangat lemah.
Dan mengancam akan menghentikan bantuan pada Honduras, Guatemala, dan El Salvador.
Jika mereka gagal untuk mengadang para imigran gelap menyeberang menuju Amerika Serikat.
Kita ke Haiti, satu orang tewas akibat demonstrasi anti pemerintah yang berujung menjadi kerusuhan di Haiti pada hari Rabu waktu setempat.
Para demonstran meminta Presiden Jovenel Moise untuk turun dari jabatannya.
Akibat memburuknya kondisi ekonomi di Haiti.
Para demonstran juga menyorot kasus korupsi yang menyangkut pemerintah terkait program minyak negara-negara Karibia dengan Venezuela yang bernama Petro Caribe.
Informasi selanjutnya, gelandang Chelsea Cesc Fabregas masuk ke dalam buku rekor dunia atau Guinness World Record 2000.
Sebagai pemain tercepat yang mencetak 100 assist di kompetisi Liga Inggris.
Dikutip dari laman Guinness World Records, gelandang.
Asal Spanyol tersebut membuat 100 assist dari 293 pertandingan atau 74 pertandingan lebih cepat dibandingkan pemegang rekor sebelumnya.
Ryan Giggs yang mencatatkan 100 assist dalam 367 pertandingan.
Masuk ke dalam buku rekor dunia sebetulnya bukanlah hal baru bagi Cesc Fabregas.
Sebelumnya, ia menorehkan rekor dunia pertamanya ketika tampil di acara Sky One A League of Their Own pada Juli 2017.
Fabregas saat itu tercatat sebagai pemegang rekor umpan voli terbanyak dalam 3.
Detik dengan catatan 15 umpan sukses. Demikian CNN Indonesia Update kali ini. Program CNN Indonesia Newsroom akan kami lanjutkan sesaat lagi. Terima kasih dan sampai